Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam, Pak. Minal aidin.
Iya, sami-sami Bu Iin.
Bu Dokter teh dari mana semalaman rumahnya teh kosong?
Iya Pak, saya habis ke Jakarta, lebaran di rumah orang tua saya.
Maaf, Pak, saya nggak sempat ngabarin ke Pak Hansip atau Pak Kamtip.
Iya, nggak apa-apa, Bu, semuanya teh aman.
Semalaman saya teh yang jagain rumahnya.
Oh ya ampun, makasih banyak, Pak, rumahnya udah dijagain.
Jeniper masih sarapan di dalam.
Iya, Kum. Tadi saya cari-cari nggak ada.
Untung saya ingat kalau Jeniper nginep di sini, Kum.
Oh iya kum, jam berapa kita mau ke air terjun?
Besok saja nya, Doi, ke air terjunnya.
Kamu bilang sekarang.
Saya mau ke rumah orang tua dulu.
Saya kan udah gak punya orang tua, Kum.
Maksudnya orang tua saya.
Bilang atukum. Terus saya ke rumah orang tua siapa?
Kamu ikut saja ke rumah orang tua saya.
Aceng aja ikut.
Wah, yang bener, Kum.
Wah, rame dong, Kom. Kita berangkat rame-rame.
Kang Dadang ikut nggak?
Kang Dadang tidak di ke rumah mertuanya.
Mirip ya kayak punya papi.
Ini Honda Supra GTR 150.
Stripnya baru, keren ya.
Mau dengar suaranya tidak?
Kang Akum esnya teh ada?
Esi, ada EM?
Mangga.
Iya.
Kamu gak ke rumah mertua kamu, Ceng?
Kan setiap hari saya ketemu mertua saya.
Masa lupa juga Mas Suha.
Mas Suha itu kan mertuanya.
Ini cas dulu, nanti selek lagi.
Esi teh bawa bekal juga.
Iya, tadi Febri sama Jennifer teh sarapannya cuma sedikit.
Takut nanti kelaparan di jalan.
Tapi untung ya, Iko teh masih punya orang tua, jadi nggak ikut.
Coba kalau dia ikut, Esi kan juga harus bawakan bekal buat Iko.
Em, kamu teh ada masalah apa sama Wasamin?
Samin teh saha?
Adiknya bapak kamu.
Saya teh nggak tahu.
Kemarin teh ketemu Mas Suha di jalan.
Katanya Wasamin mau minta.
Em belum pernah ketemu.
Tapi kenapa tuh nggak ke rumah aja?
Dimarahin sama Mas Suha.
Terus Wasaminnya pergi lagi.
Kayaknya si Esi mah sengaja ya.
Ke rumah mertuanya hari ini biar kita nggak bisa ngikut.
Kalau begitu kita ke rumah papanya besok aja ya.
Si papa mah enak aja.
Orang tua tuh nomor satu.
Lagian kan kalau mau pamer kita bisa besok-besok.
Kalau begitu kita nyusulnya sore aja ya.
Mama sih yes.
Dikedepanin dulu ah.
Debbie duduk di depan ya.
Takut ngagojebah.
Sok. Yuk. Debbie di depan, Debbie hati-hati ya.
Bu Dokter teh dari mana?
Saya habis ke Jakarta, lebaran di rumah orang tua saya.
Maaf, Pak, saya nggak sempat ngabarin ke Pak Hansip atau Pak Kamtip.
Iya, nggak apa-apa, Bu, semuanya teh aman.
Semalaman saya teh yang jagain rumahnya.
Oh ya ampun, makasih banyak, Pak, rumahnya udah dijagain.
Mangga atuh Bu Dokter, Bu Iin ya.
Mih, minggu lalu teh Mang Samin ke sini, tapi nggak tahu emak teh marah pisan sama dia.
Ada apa ya, Pi?
Tanya aja langsung sama Mas Suha.
Sebelumnya kita tidak tahu kalau ternyata Mas Suha itu punya adik Wasamin.
Kan kemarin udah ketemu.
Maksudnya sebelum itu, Doi.
Sebelum apa, Kum?
Sebelum dia datang.
Saya tidak tahu kalau ternyata Mak Suha itu punya adik, Wasamin.
Jadi sebelum Wasamin datang, kita tidak tahu.
Tuh, tuh, tuh, tuh.

tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Yuk, yuk, yuk.
Yuk, naik, naik, naik.
Neng, neng, neng.
tidak ada apa apa
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Bu Dokter dan Bu Guru sudah pulang, Pak Ustadz RW.
Semalam mereka menginap di Jakarta.
Ronda tolong diaktifkan kembali.
Kelompok rondanya disusun ulang.
Siap Pak Ustadz RW, saya kerjakan sekarang.
Pak.
Terima kasih, Pak.
Gimana urusan pernikahannya?
Sudah diurus semuanya.
Udah, Pak, udah semuanya.
Tinggal tunggu hari H aja.
terima kasih dedy
Salam.
sudah di buka
Faizin.
Pakai yang paling cantik.
Kakek juga kangen banget sama Debbie ya.
Kenapa baru datang sekarang?
Adik-adik kamu sudah pada pulang semua.
Lebaran sudah lewat baru nongol.
Iko sibuk, Pa.